Ini peringatan dari langit.
Kita akan bermalam di sini sambil menunggu Prabu Rai Wangsa Atmaja.
Yang sudah berjanji akan bertemu di sini bersama pasukannya.
Akan menyerang bersama Pajajaran.
Siapkan tempat untuk istirahat.
Sandika Gusti Prabu.
Dewata yang Agung.
Ampunilah segala kesalahanku.
Karena telah terperdaya oleh nafsu duniawi.
Aku mohon agar para dewata kembali membimbingku ke jalan yang benar.
Hingga anak keturunanku tidak harus mendapatkan karma atas semua kesalahan yang telah aku perbuat.
Orang itu?
Orang itu membantu diriku.
Di saat aku bertengkar.
Orang itu adalah Prabu Siliwangi.
Kau tahu bukan?
Dia adalah musuh ayahandamu.
Hamba mau mengabarkan.
Kalau Gusti Prabu Argadana.
Mati dibunuh anak Prabu Siliwangi.
Ayo.
Saya tidak boleh mati.
Saya tidak boleh mati.
Ayah!
Dia adalah Prabu Siliwangi.
Waktu itu orang itu membantu diriku.
Tapi kalau memang dia adalah Prabu Siliwangi.
Akan kuhabisi dia sekarang juga.
Jangan.
Tidak gegabah.
Tidak boleh menyerangnya.
Dia harus kuhabisi.
aku harus pakai alang panrage
cara yang ter cows burn
aku tidak mau moetah
aku harus selalu membuat
Kemari untuk membunuh.
Aku tahu kau adalah musuh ayahandaku.
Dari kemarin sudah kubunuh kau.
Bukankah selama ini kita tidak mempunyai masalah?
Aku Yudhakara, putra Argadana.
Huh!
Kau.
Kau

Aku
Rai Prabu. Surawisesa mati. Sukamana menang. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ini peringatan dari langit.
Kalau Pajajaran dalam bahaya dan diambang kehancuran.
Akan terjadi perang besar dan pertumpahan darah di istana Pajajaran.
Alhamdulillahirobbilalamin. Iya, Raden. Mari Paman.